Yang korup. Berhasilkah usaha keduanya? Saksikan keseruannya di serial yang dibintangi Kevin Bacon dan Aldis Hodge ini.
Mulai bingung dengan tontonan edukatif untuk si kecil? Mola TV punya jawabannya.
Lewat tayangan Art Ninja, Mola TV mengajak orang tua untuk mengembangkan kreativitas seni buah hati.
Karya seni yang dibuat sang presenter, Ricky, bersama teman-temannya.
Bisa menjadi inspirasi nih untuk mengisi waktu luang putra.
Putri Anda di masa pandemi seperti sekarang.
Tayangan-tayangan tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box.
Atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia dari paket Rp12.500.
Juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Satu tayangan dalam satu layanan.